Pak, ini harta saya yang paling berharga dan punya nilai sejarah yang sangat tinggi.
Gitar ini dia itu bisa bilang pacar saya, bisa bilang soulmate saya karena dia udah nemenin aku untuk jadi rocker sejati.
Nah, tapi sekarang ini saya rela gitar ini.
Kolaknya mana kolaknya? Kolak, kolak, kolak, kolak. Tora! Tora!
Oh my gosh, Opi, gawat.
Iya, tapi kan.
Aduh, please, Opi, gue gak mau ketemu semuanya.
Ini bawa kolak.
Gue inget sekarang, si Laura kan sama si Opi lagi tuker tempat.
Anakku, ini kolak enak banget buat Neng Upi.
Ya, makan ya. Rame-rame sama temennya.
Bu, perkenalkan, saya Pom Pom.
Satu kelas sama Opi.
Bu, biar saya aja yang bawa, Bu, ke kelas.
Nih, Pi, kasih dia.
Kebetulan gak ada kolak di kelas.
Makasih, Tong ya.
Ke sana dulu, Bu.
Buat teman-teman yang mau sholat maghrib, pokoknya tempatnya udah siapin, oke?
Lu udah nyobain belum kolak yang gue bawain? Enak dah.
Ngapain sih ke sini?
Nanti juga di rumah aku makan kok kolaknya.
Lu kagak terima kasih, gue udah susah-susah bawa kemari.
Dasar anak kagak tahu diuntung lu.
Parah lu.
Jangan teriak-teriak, nanti orang-orang denger tau gak sih?
Daripada ketahuan, kita nyamperin dia aja.
Mas, sebenarnya Mas dari siapa sih?
Saya kemari mau nagih catering.
Dan semua pesanan ini atas nama Glenn.
Periksa aja KTP-nya.
Dia, dia, Pak.
Dia sumpah, sumpah.
Kalian jangan main-main.
Kalian jangan bercanda.
Kalau di antara kalian tidak ada yang ngaku,
Saya akan laporkan semua ini kepada polisi.
Ah, masa dikit-dikit polisi, dikit-dikit polisi.
Please jangan lapor ke polisi, Pak.
Kalian nggak punya duit.
Aduh, kalau nggak punya duit kenapa pesan catering segala?
Kalian harus tanggung jawab dan kalian mesti bayar semuanya.
Kita berdua harus nanggung nih.
Mas tunggu sini sebentar ya.
Pak, ini harta saya yang paling berharga.
Dan punya nilai sejarah yang sangat tinggi.
Ini gitar ini.
Karena dia udah nemenin aku.
Untuk jadi rocker sejati.
Nah, tapi sekarang ini saya rela gitar ini buat Mas.
Dan kita berdua janji kok, Pak.
Kita akan bayar.
Dan ini sepeda saya, terus gitarnya si Gatot sebagai jaminan.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Maksud kalian apa?
Barang butut kayak begini mau dijadiin jaminan.
Oh, enggak deh.
Barang kayak beginian nggak laku.
Pak, kalau ngomong jangan sembarangan.
Ini pernah ngeraih emas di Olimpiade.
Eh mas, asal tahu aja ya.
Ini sekali ngejreng.
Itu Mas pasti beruntung.
Waduh, yang bener nih.
Dan aku juga kalau mau kasih sesuatu buat jaminan.
Itu nggak sembarangan, Mas.
Kalau kalian nggak bayar,
Saya akan bakar semua barang ini.
Dan kalian akan saya laporkan ke polisi.
Udah lo terima aja ya.
Ini nanti sepedanya juga lu bawa, oke?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aduh, bayar kok pakai kayak beginian.
Bisa bangkrut gua.
Bu, tadi kolaknya mantep banget.
Saya nggak pernah makan kolak seenak itu, Tante.
Anyang bener lu.
Gue jadi malu.
Tante teh bawa buah-buahan buat kamu ya.
Kamu teh harus makan buahnya.
Supaya banyak serat, supaya lancar.
Tah buah kurma, tah banyak buah.
Alah, aya si Itik, Bu.
Rupa geningan.
Nanaonan maneh di dieu?
Asal ngejeblak aja itu bacot.
Gue datang kemari juga ada sebabnya, ada perlunya, ada pentingnya.
Gua mau bawain anak gua kolak si Lora namanya.
Laura anaknya Omas.
Tante Merry, jangan dengerin dia. Dia tuh crazy.
Buset, Laura!
Lu udah ingetannya lu hilang lu, ha?
Dasar kutu kupret lu ya.
Nih malu nih yang beranakin lu. Kurang ajar lu.